Sekitar TKP berhamburan. Tanah kita pun berdiri kan kayak terangkat gitu Pak, kayak gempa gitulah gitu kan.
Terus ada kumpulan asap-asap putih gitu, terus kayak ada serpihan batu-batu juga.
Apa gitu kan, kecil-kecil gitu ya.
Saya lihat terus panik semua, pada bingung, pada mau lari keluar semua kan.
Tidak terlalu ramai, tempat pas yang ramai di tempat pengambilan SKCK, di tempat.